Ya, aplikasi pesan instan WAGB yang menyerupai WhatsApp ini ramai diperbincangkan netizen di media sosial.
Lantaran faktor keamanan privasi para penggunanya.
Untuk mengulasnya lebih lanjut sudah bergabung Alphonse Tanujaya, pengamat keamanan siber vaksin.com malam hari ini.
Selamat malam, Pak Alfons.
Selamat malam, Fani.
Oke, sehat ya Pak. Sehat ya Pak ya. Kalau misalnya 2021 ini kayaknya Pak Alfons banyak sekali dikabarkan soal isu terkait dengan aplikasi pesan instan ya.
Ya, betul betul, WhatsApp ini memang ramai ya karena ada pandemi ini ya.
Oke, Pak Alfons, ini ada beberapa pengamat juga yang mengatakan pengguna kan tidak disarankan menggunakan aplikasi modifikasi ya.
Aplikasi pesan instan modifikasi yang contohnya WhatsApp GB ini.
Apa saja sebenarnya Pak Alfons celah yang bisa dimanfaatkan yang berbahaya bagi keamanan para penggunanya?
Kalau Anda takut dengan kalau Anda menggunakan WhatsApp lalu takut data Anda di.
Di spoofing oleh WhatsApp walaupun WhatsApp sudah menjamin.
Nah, lalu Anda pakai WhatsApp GB, saya mengatakan Anda harus sangat takut menggunakan WhatsApp GB jika Anda khawatir tentang masalah privasi.
Lebih menyeramkan, katakanlah gitu ya, menyeramkan tanda kutip daripada kita menggunakan WhatsApp biasa seperti itu, Pak Alfons?
Betul, karena WhatsApp GB ini adalah aplikasi mods.
Sebelumnya sudah pernah ada namanya WhatsApp Plus dan itu sudah ditutup.
Pada prinsipnya aplikasi.
Itu adalah aplikasi tidak resmi yang bukan dikeluarkan oleh aplikasi, tetapi disusun sedemikian rupa untuk mengakses layanan yang disediakan oleh WhatsApp.
Jadi kira-kira sama seperti kalau Anda main game, misalnya main game Pokemon Go, lalu Anda pakai program cheat, program untuk menipu permainan, lalu pakai naik level segala macam.
Nah, itu kalau ketahuan itu diblokir untuk Pokemon Go.
Lalu kalau WhatsApp GB ini ya kalau ketahuan sama WhatsApp jelas akan diblokir.
Itu resikonya cukup tinggi ya.
Dan bahaya datanya juga tinggi karena semua yang Anda ketik, semua yang Anda kirim, semua yang Anda simpan itu tidak tersimpan di server WhatsApp, tetapi ada di perangkat Anda dan bisa diakses oleh pembuat WhatsApp Bot ini.
Bukan cuma WhatsApp GB ya, banyak WhatsApp mod ini. WhatsApp GB adalah salah satu WhatsApp mod modifikasi.
Kalau misalnya tadi WhatsApp kan juga sekarang sudah mengatakan ya, mereka membuat imbauan siapa saja yang menginstal aplikasi modifikasi WhatsApp GB salah satunya ini juga mereka akan blokir.
Itu berarti secara otomatis akun WhatsApp mereka juga terblokir.
Ini sedikit tricky.
Jadi sebenarnya program WhatsApp yang original dari WhatsApp itu memiliki pembatasan-pembatasan.
Misalnya ada centang satu, centang dua harus muncul, lalu ada kita delete message sebelumnya yang tidak bisa kita kembalikan, tapi kalau pakai WhatsApp GB ini bisa dikembalikan.
Nah, jika hal itu tidak terdeteksi oleh server WhatsApp, relatively Anda akan aman.
Dari blokiran, tetapi jika terdeteksi ada kemungkinan Anda akan diblokir, itu risiko pertama.
Resiko kedua yang saya lebih khawatir adalah kerahasiaan dari data Anda sendiri.
Jadi udah selesai ceritanya soal keamanan diri Anda, semua chat Anda, semua ini Anda harus sangat khawatir karena itu akan jatuh ke tangan orang yang di luar dari pembuat WhatsApp.
Ini kita bicara mengenai aplikasi modifikasi yang lebih dalam, lebih detail, tapi saya pertama akan menanyakan terlebih dahulu kepada Pak Alphonse ini.
Kalau kita bicara yang menciptakan aplikasi Mods.
Ini ternyata kan kalau saya riset ya, ini terdaftar sebagai anggota senior XDA developer.
Nah, seperti apa sebenarnya komunitas ini beroperasi dan misalnya kita bertanggung jawab ya, kita bicara mengenai mereka bertanggung jawab kalau ada komplain dan juga keluhan dari pengguna.
Apakah bisa mereka menangani keluhan atau juga laporan gitu dari pengguna?
Yang jadi pertanyaan adalah layanan WhatsApp disediakan oleh grup WhatsApp, server WhatsApp.
Lalu mereka menyediakan interface yang kita install dari Google Play Store.
Interface-nya resmi untuk terkonek ke layanan WhatsApp yang di cloud. Ini.
Ini adalah dijamin ada end to end encryption segala macam.
Lalu kita pakai yang namanya MODS.
Mod itu kita download aplikasi yang mereplikasi diri sebagai aplikasi.

Mereka berusaha mengkonekkan diri ke layanan WhatsApp.
Ini. Nah, dia.
Replikasi inilah yang kita nggak tahu.
Sejauh apa mereka bisa jahat atau baik.
Saya nggak bisa bilang mereka jahat atau baik.
Tapi kalau mereka mau jahat ya Anda celaka.
Kalau mereka mau baik, Anda beruntung.
Tapi kalau Anda pakai yang WhatsApp punya, ya.
Kalau mereka mau jahat, WhatsApp-nya bisa celaka.
Mereka akan sangat berhati-hati untuk melakukan macam-macam.
Kayak kemarin baru mau bagi data ke Facebook.

aja langsung dikrupul dikrupul di seluruh dunia
Jadi kita aman.
Kalau Anda pakai WhatsApp ini.
Yang mereka mau copy data Anda, mau curi data.
Berarti kita bicara mengenai aplikasi modifikasi yang berbahaya ya.
Punya banyak resiko terhadap para penggunanya.
Itu yang mau saya tanyakan kepada Pak Alfons.
Tapi akan kita tahan terlebih dahulu.
Kita akan lanjutkan ke dialog setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ya, Anda masih bersama CNN Indonesia Connected. Kita masih akan lanjutkan.
Lanjutkan perbincangan mengenai faktor keamanan aplikasi pesan.
Instan modifikasi dan masih.
Bersama saya Alphonse.
seperti ini nanti kita coba
Pak Alfons, ini kalau misalnya.
Kita bicara mengenai aplikasi modifikasi tadi ya.
Ini kan banyak yang ada terutama di Play Store Android.
nah ini tadi
Sebagai pengguna nih, kira-kira apa sih yang bisa kita lakukan untuk mengamankan data kita sendiri ketika kita ternyata punya atau install aplikasi modifikasi di ponsel pintar kita masing-masing?
Jika Anda ingin mencoba aplikasi Mods itu sebenarnya juga banyak sisi positifnya.
Karena banyak fitur-fitur yang dibatasi di aplikasi resmi, tapi tidak bisa kita akses, tapi bisa kita akses dengan aplikasi mod.
Saya sarankan misalnya jika Anda ingin menggunakan WhatsApp Mods ini, jangan gunakan WhatsApp utama Anda.
Anda boleh beli kartu tambahan yang kalau satu saat di ban atau datanya tidak terlalu rahasia, jika Anda penasaran ingin mencoba silakan saja.
Itu banyak fitur yang menarik juga kok. Seperti pembatasan kirim picture yang cuma berapa megabyte bisa lebih besar.
Lalu negatifnya banyak yang ingin melakukan spam.
Menggunakan WhatsApp MOS.
Jadi itu yang bisa dilakukan.
Jadi jika Anda ingin menggunakan aplikasi di luar APK, saya tidak sarankan untuk gunakan di handphone utama Anda.
Karena handphone utama Anda mengandung banyak data rahasia, terutama data finansial, data akun-akun rahasia.
Jika bocor akan mengakibatkan kerugian finansial dan kerugian reputasi yang besar untuk Anda.
Itu saja yang perlu Anda pertimbangkan.
Oke, berarti beli gadget baru nih ya, pendeknya ya, Pak Alfons.
Oke, tapi ini berarti aplikasi modifikasi, saya konfirmasi lagi, sampai dengan saat ini masih digunakannya oleh para pengguna Android saja ya, Pak Alphonse?
Secara teknis, ya katakan kabar baik untuk pengguna iPhone.
Jadi secara teknis aplikasi Mods ini sangat sulit ditemukan di aplikasi iPhone.
Jadi memang untuk mods ini lebih banyak di Android, tapi dari sisi lain juga.
Jadi kebebasan menggunakan juga lebih tinggi di Android, tetapi sebaliknya security jadi tinggi di iPhone, relatif lebih tinggi.
Dalam kasus adanya aplikasi MODS dan tidak ada aplikasi mengawasi dengan ketat.
Terakhir Pak Alfons, kira-kira nih misalnya kita install aplikasi modifikasi instans tersebut, kemudian mereka kan biasanya kalau di aplikasi yang original kan suka ada formnya untuk mengisi data kita.
Kira-kira apa yang bisa kita hindari ketika kita mengisi data saat kita install aplikasi modifikasi tersebut?
Usahakan semaksimal mungkin jangan mengisi data real lah atau.
Jangan menggunakan konten-konten real Anda.
Kalau dan data tersebut bocor dan disalahgunakan, ya Anda atau teman WhatsApp Anda yang tidak tahu apa-apa, tidak berdosa, menjadi korban dari penyalahgunaan data ini.
Jadi istilahnya Anda ngerokok boleh, tapi jangan bikin tetangga Anda korban dari asapnya gitu loh.
Kira-kira itu sih yang perlu dipertimbangkan.
Oke, berarti konklusinya adalah sebisa mungkin kita install aplikasi yang original dari developer.
Yang sudah resmi terdaftar begitu ya Pak Alfons.
Kemudian mungkin kalau misalnya ingin menggunakan aplikasi modifikasi berarti gunakanlah di gadget yang tidak ada data pribadi seperti itu ya Pak Alfons.
Kalau mau kreatif, ingin tahu, pengen bosen, udah pandemi ini terus ya udah beli handphone.
Aplikasi Mouse memang ya jadi ada warna dalam hidup ya.
Oke, sekaligus kerja lebih keras ya untuk beli gadget baru ini, Pak Alphonse.
Baik, terima kasih atas informasinya Pak Alfons.
Semoga ini bisa jadi pertimbangan ya untuk para pengguna ponsel pintar, jadi semakin pintar ke depannya untuk melindungi data pribadi kita masing-masing.
Terima kasih Pak Alfons atas waktunya di CNN Indonesia Connected pada malam hari ini.